Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Lewat surat, Presiden Amerika Serikat Joe Biden mengucapkan selamat atas keunggulan Prabowo Subianto dalam penghitungan sementara Komisi Pemilihan Umum.
Pemberian selamat ini dinilai lamban oleh analis politik dan bisa berdampak pada sentimen Indonesia terhadap Washington.
Jurnalis VOA Virginia Gunawan melaporkan dari Washington DC.